Bakal calon wali kota Solo Gibran Rakabuming Raka meminta masyarakat untuk tidak tergesa-gesa.
Menyebutkan bahwa dirinya akan bertarung melawan kota kosong di Pilwalkot Solo 2022.
Gibran menyadari bahwa masih ada potensi munculnya calon independen yang sedang berjuang.
Menggalang dukungan masyarakat Solo untuk menjadi lawannya nanti.
Emangnya ada kotak kosong kok, itu masih ada calon independen yang masih berjuang.
Kok bilang kotak kosong dari mana itu?